Paman Sancang Lodaya.
Kami membawa orang ini.
Aku
Aku
kami membawa orang ini
Sri Paduka Maharaja.
Ada apa, Prabu?
Prabu teh ngagetin saja.
Saya teh mau mengamati.
Adikku.
Itu sangat bagus sekali.
Tapi ingat.
Kalau kamu sudah mendapatkan.
Kabar.
Kamu harus memberitahu kepadaku.
Jangan ke siapa pun.
jangan ke siapapun
Kepada Rai Prabu.
Ee.
Yang terhormat.
Kita Prabu saya.
Akan laksanakan.
Baik.
baik kicurali prabu
Pak.
sangat sudah tidak sabar
Sangat sudah tidak sabar.
Si pengecut.
si pengecut rakyat teranak
si pengecut rakyat teranak
Kalian harus lebih waspada lagi.
Pasang mata dan telinga kalian.
Karena musuh kita.
Bisa menyerang kapan saja.
Tidak boleh gentar menghadapi mereka.
Pertaruhkan nyawa dan darah kalian.
Jaga nama besar Pajajaran.
agar tetap jaya
Agar tetap jaya.
Pasukan akan dibagi tiga.
Pasukan sebelah kanan.
Akan dipimpin oleh Syekh Hasanuddin.
Dan Syekh Nurjati.
Pasukan sebelah kiri.
Akan dipimpin oleh Nyai Rati.
Dan Nyai Sekar Asih.
Tidak perlu. Kami tak perlu bantuan.
Kalau hanya menghadapi Argadana.
Kami berdua sanggup.
Mereka akan aku serahkan.
Kepada Raden Kian Santang.
Alhamdulillahirabbil alamin.
Aku berterima kasih.
Dan aku sangat berterima kasih.
Jika mereka ingin membantu Pajajaran.
Raden.
Akan ikut dengan.
Ada yang
akan ikut denganku
Akan.
Kita akan melakukan gerakan senyap.
Begitu musuh muncul.
Giring mereka ke pasukan.
Sekarang kita akan melakukan gladir.
Untuk latihan tempur.
Thank you.
Mereka sedang berlatih perang, Ki.
Rupanya.
Mereka sudah tahu.
Kalau akan mendapatkan penyerangan besar-besaran.
Ayo.
Sebaiknya kita lapor Arga.
Ayo, Nyai.
Aku sudah menduganya. Kalian pasti akan datang ke sini.
Alah, sudah saja Raden, jangan diajak bicara.
Biar paman saja yang menghajar mereka.
Raden sakti geuningan. Aduh.
Aku

Rai, tidak perlu dikejar.
Paman Sancang Lodaya.
Kami membawa orang ini.
Kenapa dia ada di sini?
Kami menangkapnya, Paman.
Dia bersama dengan Kidarsa.
Menyusup ke dalam istana Pajajaran.
Berhasil melarikan diri.
Jadi mereka memata-matai istana.
siapa yang sudah menyerah
Aku
siapa yang sudah menyerah
Katakan.
Siapa yang sudah menyuruh?
Untuk memata-matai istana.
Aku tidak akan membuka mulut.
Tapi satu hal yang aku tahu, kau
Akan mati.
Lancang kau terhadap Gusti Prabu.
Tidak sepantasnya.
Kita mencelakai orang.
Yang sudah tidak berdaya.
Ampun, Gusti Prabu.
Kakang Sancang Lodaya.
Masukkan dia ke dalam penjara.